Masih di Breaking News CNN Indonesia, kita sudah menyaksikan bagaimana pembacaan putusan hasil sengketa pemilihan presiden 2019 oleh Majelis Hakim tadi ditutup oleh Ketua Majelis Hakim yang juga Ketua Mahkamah Konstitusi. Untuk membahasnya dan melihat bagaimana putusannya.
Penjelasannya terkait dengan dalil-dalil pemohon. Kita akan membahasnya bersama Direktur Eksekutif Perludem, Mbak Titi Anggreni.
Mbak Titi, terima kasih sudah datang ke CNN Indonesia.
Intinya apa dari putusan tadi yang dibacakan oleh Pak Anwar Usman di bagian akhir pembacaan putusan tadi?
Apa yang bisa kita simpulkan dari?
Ya, yang pertama tidak ada kejutan ya.
Karena sebenarnya kalau dari sisi permohonan sudah bisa juga kita perkirakan.
Meskipun tanpa mendahului putusan, tapi kalau membaca permohonan.
Lalu menyaksikan persidangan, alat bukti yang disajikan.
Kita sudah bisa menebak arahnya setidaknya begitu.
Ada memang dugaan-dugaan mungkin akan ada kejutan.
Karena misalnya soal khususnya BUMN.
Karena kan kalau dari kecurangan TSM kita sudah melihat bahwa pola-polanya.
Lalu kemudian saksi yang dihadirkan, ahli yang dihadirkan.
Tidak terlalu mampu mengkorelasikannya dengan pengaruh terhadap perolehan suara.
Lalu juga soal hitung hitungan DPT.
Penetapan hasil, hasil yang merujuk pada situng, mudah sekali untuk dimentahkan.
Maka kemudian kalaupun ada kejutan adalah soal BUMN nya.
Ya justru karena memang kan dalam persidangan tidak terlalu banyak muncul perdebatan soal itu.
Ada saksi fakta Said Didu misalnya yang menjelaskan soal status BUMN.
Dan siapa saja pejabat-pejabat BUMN termasuk kata beliau adalah Dewan Pengawas Syariah misalnya.
Dan itu dibentahkan oleh penjelasan mahkamah tadi.
Tidak hanya oleh penjelasan mahkamah, sebenarnya oleh keterangan ahli dari pihak Bawaslu pun.
Ahli hukum administrasi negara Riawan Chandra.
Juga kan sudah menjelaskan dan mengkorelasikannya dengan undang-undang perbankan syariah.
Jadi di sana masih ada diskursus lah 50-50.
Apalagi kemudian beberapa ahli mengatakan mahkamah ini harus berhati hati.
Karena kalau dia memutus soal BUMN, ini akan mempengaruhi governance kita soal anak perusahaan BUMN ke depan.
Tapi ternyata mahkamahnya melihat.
Secara lebih apa namanya konteks pada keberadaan Dewan Pengawas Syariah dalam hal afiliasinya dengan MUI.
Jadi bisa dikatakan ya ini putusan yang landai, putusan yang sebenarnya tidak terlalu mengejutkan.
Dan ya tapi masih ada, tadinya awalnya saya mengira mungkin mahkamah akan mengingatkan ini, mengingatkan itu.
Sedikit menegur KPU, sedikit mengingatkan Bawaslu.
Tapi ternyata ya bisa dibilang.
Ternyata semua dalil ditolak.
Semua dalil ditolak.
Di dalil ditolak.
Enggak, karena waktunya masih ada kan, masih pembacaan.
Dan setelah kita mendengar kesimpulan dari Anwar Usman tadi, Ketua Majelis Hakim, ditolak semua, Mbak Titi.
Itu karena fakta persidangannya yang memang tidak bukti-bukti.
Dan apa fakta-fakta yang tidak bisa dihadirkan oleh pemohon tentunya, atau ada faktor lain yang
Bagi kita sekalian, Shalom.
Saudara-saudara sebangsa dan setanah air.
Di mana pun engkau berada.
saya mengucapkan terima kasih kepada mbak titi
Saya mengucapkan terima kasih dengan sangat kepada seluruh pendukung di seluruh Indonesia.
Para partai Koalisi Indonesia Adil Makmur.
Badan Pemenangan Nasional.
Para alim ulama dan pemuka-pemuka agama lainnya.
Emak-emak di seluruh Indonesia.
Dan masyarakat kesehatan Indonesia.
Para perawat, petani, nelayan, anak-anak muda.
Semua rakyat Indonesia yang sudah mendukung kami, Prabowo Sandi.
Secara ikhlas dan secara total.
Kita baru saja mendengarkan keputusan Mahkamah Konstitusi.
Terhadap hasil yang diumumkan oleh Komisi Pemilihan Umum.
Mengenai pemilihan presiden tahun 2019 yang baru saja kita laksanakan sebagai bangsa.
Walaupun kami mengerti bahwa.
Keputusan tersebut sangat mengecewakan bagi kami.
Dan para pendukung Prabowo Sandi.
Namun, sesuai kesepakatan kami akan tetap patuh.
Dan mengikuti jalur konstitusi kita.
Yaitu Undang-Undang Dasar Republik Indonesia.
Dan sistem perundang-undangan yang berlaku di negara kita.
Kami menyatakan bahwa kami menghormati.
Hasil keputusan Mahkamah Konstitusi tersebut.
Kami menyerahkan sepenuhnya.
Kebenaran dan keadilan yang hakiki.
Kepada Allah Subhanahu wa taala, Tuhan Yang Maha Esa.
Tentunya sesudah ini kami akan segera.
Berkonsultasi dengan tim hukum.
Kami untuk meminta saran dan pendapat.
Apakah masih ada langkah hukum?
Dan langkah-langkah konstitusional lainnya.
Yang mungkin dapat kita tempuh.
Kami juga akan segera mengundang seluruh pimpinan.
Koalisi Indonesia Adil Makmur.
Untuk bermusyawarah terkait langkah-langkah kita ke depan.
Saya dan Saudara Sandiaga Uno ingin mengucapkan terima kasih.
Kepada seluruh anggota Koalisi Indonesia Adil Makmur.
Atas kepercayaan, dukungan, kerja keras dan loyalitas mereka.
Dalam perjuangan mendukung kami sebagai calon presiden.
Dan calon wakil presiden Republik Indonesia tahun 2024.
Tentunya kami juga akan mengundang seluruh relawan-relawan.
Yang juga sangat keras berjuang bersama kami.
Kepada para pendukung kami.
Ada beberapa hal yang ingin kami sampaikan.
Perjuangan kita adalah perjuangan mulia dan luhur.
Kita mendukung dan meneruskan perjuangan.
Cita-cita dan ajaran-ajaran proklamator kita.
Kita ingin mewujudkan Indonesia yang adil dan makmur.
Kita ingin mewujudkan Indonesia yang sungguh-sungguh merdeka.
Merdeka secara politik, merdeka secara ekonomi.
Dan merdeka secara budaya.
Kita ingin kekayaan Indonesia dinikmati seluruh rakyat Indonesia.
Kita ingin menghentikan mengalirnya kekayaan Indonesia lari ke luar negeri.
Kita ingin Indonesia berdiri di atas kaki kita sendiri.
Dan tidak menjadi embel-embel bangsa asing.
Kita ingin seluruh rakyat mendapat kehidupan yang wajar dan sejahtera.
Kita ingin harga-harga pangan terjangkau untuk seluruh rakyat Indonesia.
Kita tidak ingin ada orang yang

Kita ingin swasembada pangan, energi, dan swasembada air.
Kita ingin gaji yang layak untuk seluruh aparat negara.
Itu perjuangan kita.
Kami yakin bahwa kami tidak akan berhenti untuk memperjuangkan cita-cita tersebut.
Kita bisa berjuang.
Di legislatif.
Kita bisa berjuang di banyak forum-forum lain.
Kita akan konsolidasi.
Kita punya dukungan kekuatan massa yang real.
Marilah kita menatap masa depan dengan tetap semangat dan tetap optimis.
Saya minta seluruh pendukung Prabowo Sandi.
Mari kita tidak berkecil hati.
Kita tetap tegar.
Kita tetap tenang.
Tetap penuh dengan cita-cita mulia.
Tapi selalu dalam kerangka.
Damai, anti kekerasan, dan setia kepada konstitusi kita.
Yaitu Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia.
Kita harus selalu memikirkan kepentingan yang lebih besar.
Keutuhan bangsa dan negara.
Saya minta bahwa kita harus memandang seluruh anak bangsa sebagai saudara-saudara kita sendiri.
Demikian statement kami.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam seluruhnya.
Mas Andre, Mas Andre.
Matiin mic-nya, matiin mic.
Pak mundur dikit, Pak.
Pak Edi, Pak Edi.
Kita baru saja menyaksikan konferensi pers dari calon Presiden Prabowo Subianto yang didampingi oleh Sandiaga Uno, calon wakil presiden, dan juga didampingi beberapa petinggi Partai Koalisi Adil dan Makmur.
Kalau kita lihat ada sekjen-sekjen dan Presiden PKS di sana, ada sekjen Partai Demokrat di paling kiri layar Anda, kemudian ada Presiden PKS Sohibul Iman di samping paling kanan ada sekjen Partai Amanat Nasional Edi Suparno.
Kita baru saja mendengarkan pernyataan dari Prabowo yang mengomentari hasil putusan sengketa Pilpres dari Mahkamah Konstitusi yang intinya.
Prabowo Sandi menghormati putusan Mahkamah Konstitusi. Kemudian Prabowo sendiri memang akan berkonsultasi dengan tim hukum mereka untuk melihat adanya peluang hukum atau peluang yang konstitusional setelah putusan MK ini.
Oke, beberapa hal-hal lain secara politik juga dia kemudian akan mengkonsolidasikan kekuatan atau koalisinya untuk menentukan langkah-langkah ke depan mungkin secara politik.
Apa yang Anda highlight dari Prabowo? Apakah ini bentuk kalau bahasa demokrasinya di pemilu-pemilu Amerika kita akrab dengan istilah concession speech gitu?
Apakah ini bentuk seperti itu ketika calon yang mungkin secara elektoral dinyatakan kalah memberikan pengakuan atas kekalahannya dan memberikan selamat? Apakah Anda melihat ini bentuk itu?
Belum bisa dibilang begitu ya, karena pertama dari tadi pernyataan tidak ada ucapan selamat.
Jadi memang berhenti nampaknya.
Satu sisi menghormati putusan Mahkamah Konstitusi, tapi itu bukan dianggap sebagai upaya hukum terakhir.
Karena masih akan berkonsultasi dengan tim hukum, akan menempuh langkah berikutnya.
Mbak Titi ditahan dulu, kita akan ke Lanud Halim Perdana Kusuma, Presiden petahana Joko Widodo akan menyampaikan keterangan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sebangsa dan setanah air, seluruh rakyat Indonesia yang saya cintai.
Proses pemilihan presiden, wakil presiden, dan pemilihan legislatif.
Yang kita lalui dalam 10.

Telah menjadi pendewasaan dalam kita berdemokrasi di negara kita.
Rakyat sudah berbicara, rakyat sudah berkehendak, suara rakyat sudah didengar.
Rakyat sudah memutuskan.
Dan telah diteguhkan oleh jalur konstitusi dalam jalan bangsa yang beradab dan berbudaya.
Kita telah melampaui tahapan pendaftaran, tahapan kampanye, kemudian pencoblosan, penghitungan suara.
Penetapan hasil rekapitulasi oleh
KPU, pengawasan oleh Bawaslu, serta penyelesaian sengketa Pilpres di Mahkamah Agung dan di Mahkamah Konstitusi.
Semua tahapan telah kita jalani secara terbuka, secara transparan, secara konstitusional.
Dan syukur alhamdulillah.
Malam hari ini kita telah sama-sama mengetahui hasil putusan dari Mahkamah Konstitusi.
Kita semua menyaksikan proses persidangan di Mahkamah Konstitusi yang diselenggarakan secara adil dan transparan.
Secara terbuka, serta disaksikan secara langsung oleh seluruh rakyat Indonesia.
Lainnya. Putusan MK adalah putusan yang bersifat final dan sudah seharusnya kita semuanya menghormati dan laksanakan bersama-sama.
Keberhasilan bangsa Indonesia menyelenggarakan pemilu yang jujur dan adil patut kita syukuri bersama.
Terima kasih kepada KPU.
Kepada Bawaslu dan kepada DKPP yang melalui perannya masing-masing telah sukses memastikan terselenggaranya pemilu yang jujur dan adil.
Terima kasih kepada para penegak hukum, termasuk Mahkamah Agung dan lembaga peradilan di bawahnya.
Yang telah mengawal proses penegakan hukum pemilu yang adil.
Terima kasih juga kami sampaikan.
Kepada TNI dan Polri yang telah mengamankan proses jalannya pemilihan umum.
Dan terima kasih kami sampaikan kepada Mahkamah Konstitusi yang telah memutus sengketa Pilpres secara adil dan transparan.
Saya mengajak seluruh rakyat Indonesia untuk bersatu kembali.
Sama membangun Indonesia.
Bersama-sama memajukan negara kita Indonesia, tanah air kita cinta.
Tidak ada lagi 01 dan 02. Yang ada hanyalah Persatuan Indonesia.
Walau pilihan politik berbeda, tetapi kita harus saling menghargai.
Walau pilihan politik berbeda, kita harus saling menghormati.
Pasti.
Kalau pilihan politik berbeda pada saat Pilpres, namun perlu kami sampaikan bahwa Presiden dan Wakil Presiden terpilih adalah Presiden dan Wakil Presiden bagi seluruh anak bangsa, bagi seluruh rakyat Indonesia.
Saya yakin semangat kita sama.
Yaitu Indonesia yang bersatu untuk membangun Indonesia yang maju, yang mampu bersanding dengan negara-negara besar lainnya.
Membangun Indonesia yang menang menghadapi kompetisi global yang ketat.
Dan membangun Indonesia yang unggul, yang membawa kesejahteraan bagi seluruh rakyat Indonesia.
Meyakini kebesaran hati dan kenegarawanan dari sahabat baik saya.
Bapak Prabowo Subianto dan Bapak Sandiaga Uno.
Beliau berdua memiliki visi yang sama dalam membangun Indonesia ke depan.
Indonesia yang lebih baik, Indonesia yang lebih maju, dan Indonesia yang lebih adil dan sejahtera.
Sekali lagi, saya ucapkan terima kasih kepada seluruh rakyat Indonesia.
Semoga amanah yang kembali diberikan pada saya sebagai presiden.
Dan Bapak Kiai Haji Ma'ruf Amin sebagai Wakil Presiden periode 2019-2024 dapat kami jalankan sebaik-baiknya.
Untuk mewujudkan pembangunan yang adil,
Pembangunan yang merata demi keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Ucapan terima kasih juga kami sampaikan kepada seluruh partai koalisi.
Seluruh relawan yang telah bekerja keras, dan sekali lagi juga untuk seluruh rakyat Indonesia.
Saya dan Pak Kiai Haji Ma'ruf Amin berjanji.
Akan menjadi presiden dan wakil presiden bagi seluruh rakyat Indonesia tanpa kecuali.
Demikian yang bisa saya sampaikan.
Wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Semoga Tuhan memberkati kita.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Keputusan Mahkamah Konstitusi.
Hakikatnya bukan memenangkan sesuatu pihak.
Tetapi untuk kemaslahatan dan kebaikan seluruh bangsa.
Oleh karena itu, marilah keputusan ini kita sikapi.
Untuk mengutuhkan kembali kita sebagai bangsa.
Tidak ada lagi friksi-friksi.
Karena kita semua adalah satu, kita adalah Indonesia.
Tugas kita sekarang bagaimana mewujudkan cita-cita proklamasi.
Cita-cita para pendiri bangsa.
Dalam mensejahterakan bangsa dan memajukan bangsa.
Oleh karena itu, marilah kita.
Bahu-membahu, menyingsingkan lengan baju.
Mulai malam ini dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim.
Kita bersama-sama membangun negeri ini.
Untuk kebaikan bangsa semua.
Karena itu kepada semua pihak.
Sekali lagi kami ulangi apa yang disebutkan oleh Pak Jokowi.
Ucapan terima kasih karena proses.
Pileg dan Pilpres telah berakhir.
Melalui keputusan Mahkamah Konstitusi.
Sebagai upaya untuk menyelesaikan secara final.
Demikian tambahan dari saya.
Mohon pengertian dan kesiapan.
Kita seluruh bangsa untuk memajukan.
Dan mensejahterakan bangsa Indonesia.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. CNN Indonesia Breaking News. CNN Indonesia Breaking.
Baik, terima kasih Ruli Kurniawan.
Dari gedung MK yang baru saja mewawancara.
Kita sudah mendengarkan dari dua sisi, 01 dan 02 dalam mengomentari.
Mengomentari hasil Mahkamah Konstitusi, kita ini dulu.
Putusan MK tapi tidak ada ucapan selamat.
Oke, ini apa yang Anda baca?
Iya, ini bisa juga dimaknai sebagai masih punya harapan ya.
Karena kan tadi masih akan berkonsultasi dengan tim hukum untuk melihat apakah ada upaya konstitusional.
Atau upaya hukum lain.
Mungkin setelah mendapatkan advice gitu ya, seperti tadi Pak Nasrullah sampaikan.
Tidak ada lagi nih risalah perlawanan karena putusan Mahkamah Konstitusi adalah final and binding.
Jadi inilah yang terakhir dan mengikat begitu.
Kalaupun masyarakat, kelompok independen, para pakar ingin melakukan eksaminasi.
Eksaminasi itu kan mekanisme di luar peradilan.
Nah, apakah misalnya pernyataan selamat itu akan disampaikan setelah tim hukum memberikan nasihat?
Kita tidak tahu.
Tetapi memang tadi pernyataan untuk menerima bahwa menghormati, selamat kepada Pak Jokowi.
Mari kita menatap ke depan, itu kan tidak tersampaikan.
Tapi kita juga satu sisi apresiasi karena dia menyatakan begini.
Bahwa sekarang ini.
Ini menjadi penting, ini adalah soal keutuhan bangsa.
Semua adalah bersaudara.
Kita punya kepentingan yang lebih besar, tadi keutuhan bangsa.
Jadi ada pesan rekonsiliasi sosial ya, bukan di rekonsiliasi politik di level elit itu tidak disebut.
Tapi sosialnya untuk masyarakat gitu ya.
Tapi sebelum kita bicara ke rekonsiliasi sosial, ini menarik.
Tadi Mbak Titi menjelaskan mengenai eksaminasi.
Nasrullah juga mengatakan tidak ada perlawanan hukum.
Bahkan tadi menyebut oleh pakar-pakar hukum yang tidak tertendensi menjadi proksi A atau proksi B gitu.
Eksaminasi itu proses hukum seperti apa?
Iya, eksaminasi.
Seberapa pernah menjadi langkah hukum dalam sengketa sengketa pemilihan umum?
Eksaminasi bukan langkah hukum.
Kami juga sering melakukan eksaminasi.
Saya beberapa kali melakukan eksaminasi putusan.
Jadi eksaminasi itu sama seperti kerja akademik, menganalisis atau mengevaluasi putusan.
Dalam konteks akademik.
Jadi biasanya dia dilakukan oleh pakar di bidang hukum.
Yang memang menguasai isu yang menjadi bahasan dalam putusan.
Jadi bisa saja nanti pakar hukum dari perguruan tinggi.
Ahli hukum tata negara.
Ahli hukum administrasi negara.
Lalu menganalisis putusan.
Oh, ternyata putusan ini antara.
Apa argumen yang ini dengan argumen yang ini tidak konsisten.
Kalau bahasanya Pak Nasrullah tadi.
Mahkamah Konstitusi ini banyak jaringnya.
Walaupun tadi saya juga tidak terlalu sepaham ya.
Giliran untuk kasus yang ini selalu bicara.
Ini bukan kewenangan mahkamah.
Ini harusnya diselesaikan oleh Bawaslu.
Tetapi yang lain.
Giliran itu sudah jadi kewenangan mahkamah.
Selalu apa namanya?
Excuse-nya atau jalan keluarnya.
Ini tidak ada relevansinya dengan perolehan suara gitu.
Nah, apakah kemudian nanti ketika eksaminasi dilakukan oleh pakar
Walaupun tadi Pak Nasrullah bilang.
Pakarnya jangan pakar yang sudah berpihak ya.
maka pakar yang sudah berpihaknya
itu adalah pengguna
pakar yang sudah berpihaknya

Jadi dia bilang begitu.
Jadi pakar-pakar yang punya keahlian.
Ini mekanisme eksaminasi ini ibaratnya itu adalah penelitian ilmiah lah.
Ini putusan ini dari sisi filosofis.
Itu bagaimana sih dimensinya?
Jadi untuk diskursus publik dan kepentingan akademik saja.
Tidak bisa, tidak ada kaitan dan hubungannya dengan.
Sengketa pemilu dan siapa yang menang atau kalah pemilu.
Dalam konteks upaya hukum penyelesaian masalah hukum pemilu.
Mahkamah Konstitusi adalah pelabuhan terakhir kita.
Jadi ketika kita sudah di sana mendapatkan putusan.
Maka kapal itu sudah bersandar di sana.
Tinggal kemudian dari putusan Mahkamah Konstitusi.
Tahapan pemilu ini berlanjut.
Jadi tahapan pemilu ini postpone dulu nih.
Tahapan pemilu itu saat ini istirahat dulu gitu ya.
Kemudian sudah ada kepastian dari Mahkamah Konstitusi.
Maka Bawaslu akan melanjutkan tahapan berikut.
Apa tahapan berikut?
Penetapan pasangan calon presiden dan wakil presiden terpilih.
KPU akan meng SK kan dan kemudian menyerahkannya kepada.
Nanti untuk pelantikan dan pengucapan sumpah janji.
Tentu yang melakukan bukan lagi KPU.
Tetapi yang melakukan sudah MPR.
Itu pesan hukumnya kita sudah clear.
Ternyata memang mungkin banyak.
Nggak semua kita tahu bahwa eksaminasi ternyata bukan langkah hukum.
Tapi apa semacam apa ya?
Pengujian akademik dan ilmiah untuk menguji apa namanya hasil dari putusan MK.
Dan sekali lagi tidak punya relevansinya atau tidak ada kaitannya apa apa.
Dengan putusan ini dan merubah hasil mungkin gitu ya Mbak Titi.
Oke, yang menarik adalah pesan rekonsiliasi tadi.
Anda melihat Prabowo tadi tidak mengucapkan selamat.
Dan ada kesan juga masih mencoba untuk melihat apakah ada langkah hukum.
Dan konstitusi lainnya.
Which is yang sudah dibantah sendiri oleh pengacaranya.
Tapi ada pesan rekonsiliasi yang begitu Anda apresiasi.
Seberapa punya makna dan seberapa jujur pesan rekonsiliasi ini?
Ya, kalau kejujuran itu kan soal subjektivitas.
Tetapi kemudian ini kan pesan yang disampaikan kepada publik.
Jadi ketika dia mengatakan bahwa kita punya kepentingan yang lebih besar.
Yaitu keutuhan bangsa, semua sebagai saudara.
tentu semua sebagai saudara kan bukan hanya enam puluh delapan juta yang memilih pak wadid

Tetapi semua warga negara Indonesia.
Nah, pesan pentingnya juga dia tadi mengatakan kita ini punya kekuatan yang sangat besar.
Kekuatan itu apa? Ya pendukung yang dianggap adalah pendukung yang solid.
Yang militan, yang sangat serius disebut tadi.
Ada emak-emak, ada dokter, ada perawat.
Sangat spesifik ya Mbak Titi ya.
Memang konstituen konstituen khas dari paslon 02 ini.
Nah, ketika dia mengatakan bahwa dia punya kekuatan yang sangat besar.
Itu kan adalah kekuatan politik.
Yang artikulasinya saat ini itu masih artikulasi elektoral di bilik suara.
Tapi kalau pesan ini bisa dimanifestasikan.
Di dalam menjawab kontrol pada tata kelola pemerintahan.
Kan harusnya bisa digerakkan menjadi partisipasi politik warga negara yang aktif.
Untuk check and balance ya. Check and balance.
Meskipun kalau kita lihat ada gejala-gejala.
Elit di atasnya sudah mulai lirak lirik kiri kanan gitu ya, Mbak.
Makanya saya kalau bicara rekonsiliasi politik itu kan seolah olah bagi-bagi kursi.
Bagi-bagi kekuasaan, jabatan, jatah begitu ya.
Padahal rekonsiliasi politik itu juga bisa dimaknai betul betul siap menang, siap kalah.
Legowo menerima hasil, mungkin berat, kecewa begitu ya, tidak.
Proses politik yang panjang tidak sebegitu mudahnya dinetralisir dengan ya saya akan ini.
Kita pahami itu manusiawi begitu.
Tetapi itulah di sana elit itu jadi namanya itu elit.
Elit itu kan.
Bukan awam ya.
Elit itu memang punya keunggulan-keunggulan di mana dia memandu kita sebagai publik.
Rekonsiliasi politik tidak harus dimaknai bagi-bagi kekuasaan menjadi bagian dari penguasa begitu.
Tetapi bagaimana dia mau menerima proses politik ini dan kemudian moving forward gitu ya.
Bagaimana kemudian dia mengajak pendukungnya dan memainkan peran kontrol.
Itu kan juga bagian dari rekonsiliasi politik.
Memainkan fungsi check and balance.
Menurut saya itu akan sangat baik dampaknya.
Justru yang lebih menarik bukan rekonsiliasi politik yang kita tahu dari setiap pemilu ke pemilu itu mungkin lebih mudah dilakukan karena pasti ada hengki pengki atau bagi-bagi khusus bahasa Anda gitu Mbak Titi ya.
Tapi rekonsiliasi sosial ini menarik karena kalau kita lihat keterbelahan politik pasca pemilu 2014 itu termanifestasi terus dari waktu ke waktu dan puncaknya gunung esnya ada di pemilu kali ini.
Kan tidak semudah Pak Prabowo mengatakan kita terima hasil pemilu.
Damailah bersama saudaramu.
Apakah itu seberapa punya dampak sebenarnya kata kata atau kalimat kalimat yang rekonsiliatif dari Pak Prabowo ini untuk bisa membuat yang bawah?
Karena Pak Jokowi juga kita lihat punya kalimat kalimat yang serupa tapi tak sama gitu.
CNN Indonesia Breaking News.
Kira itu besar ya dampaknya, karena sebagai contoh bagaimana ketika Pak Prabowo mengatakan sudah nonton sidangnya dari rumah saja.
Tidak perlu datang ke Mahkamah Konstitusi.
Tetap ada yang datang, tetapi kan kemudian tidak begitu besar dan tidak signifikan.
Lalu hari ini juga ada seruannya, lihat sidangnya dari rumah saja.
Mereka kemudian sebelum batas akhir izin habis atau kemudian pemberitahuan batas waktu habis, mereka 1 jam sebelumnya sudah kembali.
Membubarkan diri maksudnya?
Sudah kembali ke rumah dan membubarkan diri.
Jadi seruan-seruan itu kan setidaknya kemudian menjadi pengingat ya.
Meskipun misalnya subjektivitas, emosi menggerakkan sedemikian rupa rasa penasaran begitu untuk terus melanjutkan perjuangan politik.
Tetapi ada alat penetralisirnya.
Siapa alat penetralisirnya?
Memang butuh waktu.
Tidak akan cepat bahwa hal yang sudah mengharu biru kita langsung netralisir.
Pasti akan butuh waktu adaptasi.
Tapi saya mau bilang begini, agenda politik demokrasi kita ini argonya jalan terus.
Nanti 23 September 2020 sudah ada agenda politik lokal.
Pilkada di 270 daerah termasuk tetangga Jakarta, Tangerang Selatan.
Memungkinkan daerah Anda ya.
Yang memungkinkan keterbelahan politik muncul lagi gitu kan.
Tapi konteksnya sangat lokal.
Jadi akan ada agenda-agenda baru gitu.
Nah, tetapi kemudian.
Di Jakarta keterbelahan politiknya bisa diekspor ke level nasional.
Nah, cuman pesan tadi Pak Prabowo ini kekuatan ini kan sebenarnya harus beralih menjadi kekuatan.
Selama ini kan kita ada broken linkage ya.
Ada keterputusan hubungan antara proses pemilu, proses elektoral, partisipasi di bilik suara.
Dengan kemudian keaktifan warga negara di dalam berpartisipasi dalam tata kelola pemerintahan.
Mengawasi produk pemilunya itu.
Nah, yang harus diawasi sekarang adalah.
Bagaimana menggunakan keaktifan politik warga negara?
Program-program yang ingin ditawarkan pada masa kampanye.
Itu dipenuhi gitu.
Justru itu alat alat kontrol untuk bisa menagih terutama presiden dan wakil presiden terpilih ini.
Untuk bisa ini semacam watchdognya ya.
Seperti bersama media dan juga masyarakat sipil untuk sama-sama melihat dan memelototi kinerja pemerintah.
Itu dari Prabowo Sandi tadi kita sudah dengar ke apa kalimatnya.
Kalau dari segi semiotiknya.
Sebelum kita pindah.
Semiotik siapa yang hadir di sana.
Anda mungkin punya komentar, Mbak Titi.
Iya, kalau tadi kita lihat kan koalisinya.
Kalau koalisi formalnya hadir semua ya.
Ada Pak Hinca Panjaitan.
Ada Sohibul Iman.
Lalu juga ada Pak Edi Suparno.
Walaupun orang orang dekat yang selama ini memang ada di dekat Pak Prabowo.
Misal Pak Amin Rais kan tidak ada ya.
Beberapa figur yang memang biasanya solid itu kan tidak muncul.
Ini juga jadi pertanyaan.
Analis politik yang akan membaca Nah, tapi karena saya bukan ke arah sana, jadi saya nggak akan ngomong gitu.
Sekarang kita pindah ke Jokowi.
Sebelum kita menutup breaking news pada malam hari ini.
Apa yang Anda highlight dari pernyataan Presiden petahana?
Saya kira Pak Jokowi cukup bijaksana ya. Maksudnya orang
Yang orang menang kan jangan terlalu sombong.
Jangan terlalu berlebihan.
Itu betul-betul dimainkan ya.
Bagaimana dia mengapresiasi Pak Prabowo Sandi.
Yang menurut dia punya visi yang sama.
Nah, masalah ini visi yang sama ini.
Apakah akan berakhir masuk kabinet kan kita nggak tahu ya.
Tetapi dia menekankan bahwa perjuangan Pak Prabowo Sandi itu ya.
Salah satu perjuangan untuk mewujudkan tujuan yang sama.
Indonesia yang maju.
Indonesia yang sejahtera dan lain sebagainya.
Tetapi saya kira sehabis ini.
Yang harus dirangkul itu adalah rakyat Indonesia.
Bahwa pemilu ini adalah siklus rutin yang sudah melembaga.
Jangan kemudian ini menjadi seolah olah.
Akan menjadi titik terakhir gitu ya.
Seberapa cukup komentar tidak ada 01?
Yang ada rakyat Indonesia.
Kami adalah presiden dan wakil presiden rakyat Indonesia.
Hal hal itu seberapa punya efek rekonsiliatif seperti Prabowo tadi katakan?
Kalau Pak Jokowi, Pak Prabowo, Pak Sandi, Pak Maruf mungkin gampang ya.
Cuman mungkin kita bisa mengikat komitmen itu.
Tetapi kalau habis ini elit elit sekitarnya sibuk bertengkar di ruang publik.
Nah, itu kan juga tidak akan jadi jawaban.
Jadi tantangan terbesar adalah.
Bagaimana membuat komitmen itu.
Juga satu kata, satu tindakan di internal koalisinya.
Maksudnya apa mbak Titi?
Jadi kan selama ini kadang-kadang.
Pembicaraan soal rekonsiliasi itu muncul.
Tetapi elitnya juga di ruang publik, di media-media dibiarkan bertengkar lagi gitu.
Salah media juga mungkin ya. Nah, tetapi.
Tapi bukan CNN ya.
Nah, ruang-ruang itu yang mestinya sekarang.
Kita mendinginkan suasana.
Memang saat ini kan kalau putusan Mahkamah Konstitusi.
Pasti tidak akan ada yang semuanya puas.
Pasti akan ada yang puas.
Karena dia sesuai dengan apa maunya.
Tetapi juga mungkin sekarang sedang ada yang terluka.
Nah, bagaimana kemudian kita menggenggam tangan yang mungkin sekarang sedang terluka?
Sambil melihat sebenarnya di luar sana ada cahaya terang yang sedang nunggu kita gitu.
Ya, cahaya terang itu harus dimulai dengan elit ya.
Karena mereka yang akan membuka pintu.
Apakah rakyatnya akan masuk dan menuju terang itu?
Itu masalah lain lagi.
Kita sudah mendengar komentar yang cukup positif ya.
Dari kedua calon yang berkontestasi.
Tidak ada lagi kata-kata gebrak meja.
Tidak menerima pemilu.
Atau tidak ada lagi saya belum percaya apa.
Hal-hal yang kita khawatirkan.
Oke, yang terakhir.
Pesan Mbak Titi kepada elit, kepada masyarakat.
Melihat hasil sengketa ini.
Karena kita lihat tadi juga aroma ketidakpuasan pasti ada.
Kuasa hukum tadi punya banyak catatan.
Hampir semua katanya.
Dalil-dalil dan juga fakta-fakta yang diungkapkan.
Tidak kurang bahasa Jawanya itu nggak direken gitu.
Termasuk soal status Maruf Amin di BUMN.
Apa yang paling penting publik perlu lakukan?
Elit perlu lakukan untuk menjaga kondusivitas?
Satu dua hari ini.
Jagalah capaian demokrasi yang sudah kita raih.
Terlepas memang banyak kekurangan dan perbaikan yang harus kita lakukan.
Itu yang menjadi PR kita untuk terus kita perkuat.
Debat dan diskursus politiknya boleh saja berlanjut.
Dalam konteks diskursus positif ya.
Bagaimana kita memperkuat, membangun, meningkatkan mutu demokrasi kita.
Pasca dari sini legislator terpilih tentu akan menjabat.
Ayo kita perbaiki undang-undang pemilunya.
Penyelenggara pemilunya juga mari kita lakukan rekrutmen yang lebih baik.
Tetapi sebagai publik, capaian demokrasi kita.
Kita menjadi rujukan banyak dunia.
Kita sudah berada pada fase yang sangat jauh.
Jangan dikorbankan karena kemudian kita tidak bisa menerima konsekuensi-konsekuensi dari sebuah kompetisi.
Jadi itu yang paling penting.
Nah, yang sekarang bukan berarti kritik, lalu kemudian kontrol, pengawasan tidak bisa kita jalankan.
Tetapi jangan pakai emosi.
Proporsionalitas itu tetap kita harus jadi pegangan kita.
Bahkan 1 menit atau 10 menit setelah MK mengumumkan ini.
Kita harus juga mulai mengkritik juga.
Bagaimana presiden dan wakil presiden terpilih versi yang terakhir, pelabuhan terakhir ini akan bisa mengarungi samudera Indonesia dalam beberapa waktu ke depan.
Terima kasih Mbak Titi atas perbincangannya.
Mudah-mudahan apa yang kita sajikan ini bisa menginspirasi Anda.
Terakhir saya punya kutipan dari Wimar Witular yang mengatakan bahwa ya ini namanya pemilu, semua santai saja.
Yang kalah jangan sombong.
Yang kalah jangan marah.
Saya Budi Adiputro, selamat malam.